Kini kita beralih ke arena bulu tangkis. Sejumlah wakil Indonesia tanpa kesulitan melalui babak pertama Malaysia Masters 2019 termasuk ganda putra nomor 1 dunia Kevin Sanjaya Marcus Gideon.
Ganda putra nomor 1 dunia Kevin Sanjaya Sukamuljo Marcus Fernaldi Gideon tanpa kesulitan mengawali langkahnya di Malaysia Masters 2019.
Menghadapi ganda putra sesama Indonesia, Sabar Karyaman Gutama Franky Wijaya Putra. Kevin Marcus menang dua game langsung 21-16 dan 21.
Selanjutnya di babak kedua, The Minions sudah ditunggu wakil Thailand, Kittinupong Kedren, Dechapol Puavaranukroh.
Sementara itu dari nomor ganda putri, Greysia Polii Apriyani Rahayu juga sukses melaju ke babak kedua.
Unggulan keempat itu menyudahi perlawanan Ng Wing Yung Yung Ngating.
Lewat pertarungan 3 game 17-21, 21-8, dan 21.
Di fase berikutnya, Greysia Apriani akan berhadapan dengan pasangan Thailand, Putita Supajiraku, Sapriri Tairat Nanacai.
Dari nomor tunggal putra, Anthony Sinisuka Ginting harus melalui pertarungan 3 game melawan tunggal putra Thailand Khosit Pet Pradap.
Sempat kalah 18-21 di game pertama, Anthony bangkit dan merebut dua game setelahnya 21-9 dan 20.
Sedangkan tunggal putra Indonesia lainnya, Jonatan Christie, juga sukses melaju ke 16 besar.
Menghadapi pebulu tangkis Denmark Jan O. Jorgensen.
Jojo menang straight game 21-16 dan 21.